Pak Jokowi kemarin menyampaikan mau menjadi pemimpin lulus, berani. Itu kan gambarannya Pak Jokowi. Dari sisi kualifikasi pemimpin.
Kan di periode yang kedua ini agar 2024 itu sudah ada pemilu.
Ekstrim itu. Kita dengan kerja keras dan mati-matian selalu kita
Dari Itu satu. Terus yang kedua, Mas, tadi juga disinggung proposal perdamaian Ukraina Rusia yang ditolak oleh Pak Prabowo. Apakah itu bisa dianggap Baik, terima kasih. Yang pertama, nilai strategis. Artinya kompetitif advantage dalam kaitannya investasi. Maka mengapa?
Pak Denny saya ajak untuk coba.
Evaluasi pemilu yang terjadi pada tahun
Kenaikan 300%. Kalau PDI Perjuangan ini kan.
Kemarin naiknya hanya 1,8%.
Itu pun dengan berbagai upaya kerja 5 tahun.
Janganlah apa yang dulu dilakukan.
Oleh Pak Denny Indrayana.
Merupakan bagian dari rejim pemerintahan saat itu.
Kemudian dipersepsikan akan terjadi pada pemerintahan Pak Jokowi.
Yang sudah teruji dalam komitmen menjaga demokrasinya.
Pak Jokowi ini pemimpin yang berdialog.
Yang tidak punya dendam politik.
Sama dengan Ibu Megawati Soekarno Putri.
Lebih mengedepankan rekonsiliasi nasional.